Siapa yang telepon?
Kok dia kirim pesen ya?
Udah pagi lagi.
Itu tumben banget sih nih.
Kok Angga gak nyariin aku ya?
Biasanya dia ngechat duluan.
Tapi kok ini enggak ya?
Masa sih HP aku error?
Enggak kok, ini gak error.
Angga kenapa ya?
Tapi ngapain juga ditelepon duluan?
Yang ada nanti dia kegeeran lagi.
Pokoknya aku nggak boleh nelfon Angga duluan.
Nanti Oma potongin lagi ya.
bentang bentang ada croissant
Kamu bilangnya bonjour.
Selamat pagi, Pak.
Sarapan ya.
Andin kan udah berangkat tadi pagi.
Dia bawa koper terus terlihat buru-buru.
Perasaan kemarin dia nggak marah.
Dia pasti sedih ditinggal 3 hari selama Andin di seminar.
Papa berangkat kerja.
Dulu ya. Ya. Kamu.
Nurut sama om.
Kalau kangen sama.
Mama telpon.
Video call ya.
aku juga gak paham
Yaudah. Oke.
Kamu.
aku juga gak paham
aku juga gak paham
Wait, dibawa nih.
Assalamualaikum.
Mau pergi keluar kota 3 hari pamit suami aja enggak.
Padahal biasanya kamu gak pernah kayak gitu.
Gak usah, gak usah. Al.
Biar Andin sadar sendiri sama kesalahannya.
Kos kaki sebelah.
Bohong kalau selama 3 tahun ini aku tidak terbiasa manggil Elsa.
Setiap apa pun yang aku lakukan.
Elsa selalu bantu untuk menyiapkan semuanya.
Kamu pinjam uang sama orang tua aku?
Ngapain kamu transfer ke mama?
Kenapa kamu transfer ke mama?
Aku transfer buat Mateo.
Tapi mungkin ini yang terbaik.
Agar kita berdua tidak saling.
jangan lupa like admission
jangan lupa like notification
Siapa yang telepon?
Pengadilan agama, Ma.
Nino bener-bener mau cerai sama aku.
Nino mau cerai sama aku.
Aku lebih baik mati aja ya.
Gak bisa aku mah hidup kayak gini, Mas.
Gak boleh ngomong begitu, Elsa.
Aku gak mau cerai sama Nino.
Kok Bapak ke kantor?
Bukannya hari ini Bapak liburan ya?
untuk pergi sama gss
Ya.